Para atlet paragliding menghiasi udara Bukit Lancing, Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat pada Sabtu.
Sebanyak 80 peserta dari 13 negara mengikuti event Paragliding Accuracy World Cup seri keempat di Pangkalan Udara Bukit Lancing ini.
Cuaca yang kurang bersahabat dengan angin yang cukup kencang membuat pertandingan sempat ditunda.
Namun, sejumlah peserta mengakui lokasi lomba memiliki pemandangan yang menakjubkan.
Mereka bisa menyaksikan bukit yang dikelilingi oleh pantai indah berpasir putih.
I'm here for the first time at Lombok and I think it's beautiful.
Place, and the flying size is perfect, the organization is perfect, and I really hope that we will finish in this competition 8 rounds.
Pemerintah daerah Kabupaten Lombok Tengah mengakui sejumlah event internasional seperti WSBK.
MotoGP dan Paragliding Accuracy World Cup ini memberikan dampak yang positif bagi perekonomian masyarakat terutama UMKM.
Kegiatan ini dijadwalkan akan dilaksanakan selama 3 tahun ke depan.